Dua derek atau kren masing-masing setinggi 35 meter untuk membangun jalur LRT Palembang ambruk.
Akibatnya sebanyak 7 orang luka-luka.
Kren ambruk ini juga turut menimpa 4 rumah dan 2 unit mobil.
Dua derek setinggi 35 meter ambruk Selasa dini hari di Palembang, Sumatera Selatan.
Dua derek ini sedang mengangkat girder atau batang baja seberat sekitar 100 ton untuk proyek LRT saat patah dan ambruk.
Kecelakaan ini mengakibatkan 4 rumah rusak berat.
Selain itu, menara derek milik PT Waskita Karya ini juga menimpa dua unit mobil dan melukai 7 orang.
2.30 menerima laporan bahwa ada kejadian kren LRT yang sedang mencoba melakukan pemasangan.
Terjadi trouble ya atau kendala.
Kemudian setelah didatangi TKP, ternyata terlihat bahwa pada saat kren mencoba menyambungkan.
Antara pilar 1.
Dengan pilar berikutnya, mungkin ada kesalahan penghitungan atau bagaimana.
Nanti akan kita dalami.
Dan kemudian kren tersebut terjatuh.
Karena tidak kuat mengangkat beban sambungan daripada LRT.
Jadi sementara untuk di TKP kita coba untuk mengambil keterangan dari saksi-saksi yang ada.
Menurut saksi mata,
Derek sempat turun secara perlahan-lahan sebelum menimpa rumah warga.
Dan tak lama kemudian terdengar suara keras.
Nah, di situ mulai kok rubuh, ini tidak ke tagangan lagi.
Mungkin dio melok rubuh.
Nah, seperti gempa bumi robohnya.
Ada yang api yang kabel ini putus.
Besak-besak ember ini apinya keluar.
kalau ini ada kumpan ya
Ya.
Hingga Selasa siang belum ada proses evakuasi.
Padahal kondisi ini masih cukup membahayakan bagi warga di sekitar lokasi kejadian.
Polisi hanya memberi batas menggunakan garis polisi agar lokasi tidak dilalui orang.
Pihak kontraktor mengaku masih menunggu alat berat lainnya yang masih dalam perjalanan.
Hanif Kairandi, Palembang.